Ya, Kak Reski ikut makan bareng.

Lagi pula di rumah kan ibu sendirian. Assalamualaikum.
Salam.

Nauzubillah.
Korban terbakar.
kalau gitu kakak
Belakang lu!
titip satria ya
dia ada di kamar lagi bapak

Bawa ke rumah sakit.

Bisa bantuin kakak cari uang. Enggak, enggak. Cari duit itu.
Nyonya, ke mana pun Nyonya Mano pergi. Nyonya Mano mau ke mana?

situasi yang lama monyet keras
Aku
ini terlihat biasa milik notable
Kalau saja kamu nurut apa kata Papa.
Semuanya itu tidak perlu terjadi.
Bapak nggak usah ikut masuk ya.
Saya hanya mau interview kerja aja.
Selamat siang, Bos.
Saat ini Bu Mano sedang interview kerja.
Tolong jaga yang benar ya.
Jangan sampai ada apa-apa sama dia.
Karena orang yang coba bunuh Mano itu suka datang tiba-tiba.
Makasih ya.
Aku gak akan biarin kamu menderita, sayang.
Aku gak mau kamu hidupnya susah.
Ada hal di dunia ini yang nggak bisa dibeli pakai uang.
Cinta itu juga perlu dikejar.
Aku tahu kalian itu saling mencintai.
Jadi tolong banget.
Tolong kakak perjuangin cinta itu.
Kak Mano itu perlu bahagia, Kak.
Begitu juga dengan kakak.
Kenapa sulit sekali untuk aku melupakan Mano?
Apa yang harus aku lakukan ya Allah?
Ini data pelamarnya. Ya.
pak kabar pak
Berikan aku kemudahan ya Allah.
Aku benar-benar butuh pekerjaan ini untuk keluarga dan Satria.
Saudari Mano, Anda ditunggu di ruangan HRD.
Silakan. Maksud Bapak? Selama
Aku punya berita bahagia, Ras.
Aku diterima kerja.
Selamat ya, Mano.
Aku seneng banget dengerinnya.
Terus nanti kamu ke rumah syukuran ya.
Aku ngundang semuanya.
Kamu jangan tolak undangan aku ya.
Aku akan senang banget kalau kamu datang.
Insya Allah aku datang ya.
Ada apa dengan anak saya?
bapak saya minta tenang dulu
silahkan duduk pak
Silakan duduk, Pak. Terima kasih, Dok.
Anak Bapak tadi malam mengalami kecelakaan.
Dan untung aja para warga cepat bawa dia ke sini, Pak.
Bagaimana keadaan anak saya, dokter?
Keadaannya memang kritis.
Bahkan sampai saat ini pun,
Dia masih dalam keadaan koma, Pak.
Kenapa tuh anak durhaka nggak mati aja?
Kalau begini caranya.
Karena dia bisa ngomong ke semua orang.
Mudah-mudahan semua senang.
Lihat aku siapin makan malam hari ini.
Ini anugerah dari Allah.
Makanya kamu harus selalu bersyukur ya.
Dengan apa yang kamu punya.
Berarti kakak besok udah mulai kerja?
Alhamdulillah kamu udah dapat kerjaan sekarang.
Ibu tadi lagi ngebesuk tetangga yang sakit.
Makan yuk, Ras.
Enggak, aku udah makan tadi.
Ya, Kak Reski ikut makan bareng kita aja, Kak.
Nggak usah, Nanda, ini udah malam.
Lagi pula di rumah kan ibu sendirian.
Sampai jumpa lagi.